Lebih dari 2 juta penduduk Indonesia harus kehilangan pekerjaannya akibat COVID-19.
Angka ini belum termasuk dari usaha mikro, kecil, dan menengah.
Dan di mana tatanan hidup baru dianggap sebagai momentum untuk bangkitnya dunia usaha.
Bagi para pelaku usaha menengah, kecil, dan mikro, pandemi corona menjadi ujian terberat.
Ini yang dialami Syifa Fauzia, seorang pengusaha makanan yang harus membuka outlet makanan di tempat gara-gara pandemi.
Dia sempat menutup usaha dan mengganti dengan pola take away.
Strategi ini dilakukan agar omset usaha bisa kembali.
Sekarang pola ini harus dibalik lagi, tentu dengan protokol kesehatan yang ketat.
Adjustment-nya adalah bagaimana karyawan kita bisa mengadaptasi dine-in tersebut.
Dari yang sebelumnya uji coba kita tidak ada makan di tempat.
Tapi sekarang ini sudah dengan new normal mungkin berarti kan boleh asal masih memberlakukan protokol kesehatan yang diatur oleh pemerintah.
Tak hanya pelaku UMKM, para pengusaha seperti Sandiaga Uno mengaku bisa menerima perubahan pola konsumen.
Konsep digitalisasi menjadi strategi utama menghadapi tatanan baru.
Padahal, perusahaan harus memenuhi kewajiban jangka pendek seperti pembayaran utang perusahaan.
Menurut saya tantangan UMKM yang terbesar saat ini dan pada saat kita memulai new normal adalah likuiditasnya.
Kesehatan, keselamatan.
Maupun juga keamanan dari kehidupan kita sehari-hari.
Setiap bisnis harus mengakselerasi program digitalisasi usaha mereka.
Dengan ini mereka akhirnya masuk ke dalam tatanan new normal.
Dengan adanya protokol kesehatan yang harus diterapkan di tengah tatanan kehidupan yang baru.
dan dengan perusahaan yang terkenal di dalam keuangan
mereka bisa memperbaiki keuntungan yang lebih baik
Rhenald Kasali, para pelaku usaha akan berpikir komprehensif.
Caranya menganggap kesehatan dan keuntungan berusaha menjadi satu kesatuan dalam beberapa waktu ke depan.
Ini yang komprehensif, secara satu kesatuan. Nah,
Tentu saja semuanya harus dipikirkan secara matang.
Satu, kalau mau dibuka, dibuka di zona yang mana? Apakah zonanya sudah zona hijau?
Itu harus jadi pegangan.
Makanya aturan pemerintah, data dari pemerintah itu menjadi sangat penting sekali.
Yang kedua, aturan pemerintah tentang pencegahan-pencegahan.
Harus kebersihan, lantainya harus bagaimana, jaraknya gimana.
Pelaku usaha pasti akan memikirkan itu.
Yang ketiga, semua pelaku usaha tahu semuanya tidak akan sama kembali seperti yang lalu.
Memasuki tatanan baru, banyak perubahan yang dilakukan.
Khususnya pada sektor ekonomi yang merosot tajam sejak pandemi corona ke tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.